Dalam temuan tim pakar, tim pencari fakta bentukan Bapak Kapolri.
Itu ada temuan yang baru kita buka ke publik hari ini.
Yang pertama, ada dugaan niat pelaku itu hanya sebatas menyengsarakan.
Tidak berniat membunuh.
Karena kita sudah memeriksa dengan scientific.
Bahwa H2SO4 asam sulfat yang digunakan pelaku menyiram saudara Novel.
Itu tidak pekat.
Kalau pekat sudah bolong-bolong.
Baju gamis yang digunakan saudara Novel pada waktu kejadian.
Itu tidak rusak.
Nah, dari dugaan tersebut.
Tim menganalisa itu, tim ini kan tim pakar.
Ada polisi ya di dalamnya.
Dari analisa tersebut.
Kita juga berkonsultasi dengan psikolog.
Ini ada kaitannya.
Orang pelaku ya.
Dugaan pelaku sakit hati.
Karena memang pelaku kita duga disakiti hatinya.
Dipermalukan oleh saudara Novel.
Nah, oleh karena itulah.
Enam kasus yang saat ini kita coba dalami.
Tadi sudah disebutkan oleh Pak Nurholis.
Ya, yang melibatkan mantan ketua MK.
Ya, terus juga ada kasus.
Yang menyangkut pidana waktu di Bengkulu.
Di sarang burung walet.